Pengurus Pusat PSSI periode 2023-2027 resmi dilantik oleh Komite Olahraga Nasional Indonesia.
Usai dilantik, Ketua Umum PSSI Erick Thohir berjanji akan mentransformasi organisasi PSSI menjadi transparan dan memiliki tradisi prestasi.
Pelantikan pengurus pusat PSSI digelar di salah satu hotel di kawasan Senayan, Jakarta Selatan, Jumat siang.
Pelantikan dipimpin langsung oleh Ketua KONI Pusat, Marciano Norman.
Erick Thohir mengatakan menjabat sebagai Ketua Umum PSSI adalah sebuah amanah besar yang harus dijalankan dengan baik.
Erick meminta dukungan penuh dari Kemenpora, KONI, KOI, dan seluruh cabang olahraga dalam memimpin PSSI.
Menpora Dito Ariotedjo menyebut di bawah kepemimpinan Erick Thohir, kepercayaan publik kepada PSSI juga meningkat.
Kita transformasi PSSI ini salah satunya ingin merubah tradisi.
Artinya apa? Bahwa PSSI harus transparan dalam pengelolaan keuangannya.
Tradisi juga menciptakan iklim pertandingan sepak bola yang bersih.
Tradisi juga punya prestasi.
Tradisi pembinaan yang menyeluruh dari bawah tentunya.
Dan tradisi-tradisi lain yang memang itu bisa menjadi bagian daripada komitmen jangka panjang.
Bukan hanya karena euforia emas SEA Games.
Ini euforia masyarakat.
Dan keyakinan masyarakat terhadap sepak bola langsung meningkat sejak kita mendapatkan emas SEA Games.
Makanya tadi saya menyampaikan ke Pak Erick Thohir dan jajaran.
Ini merupakan tantangan, Pak.
Karena kepercayaan publik langsung naik dengan transformasinya sepak bola.
Dan ini kita bentar lagi akan menghadapi Asian Games.
Di mana timnas kita kembali diuji.
Tapi sebelumnya yang seru tadi, sebelum berangkat Oktober, di Juni ini ada Indonesia lawan Argentina.